Kemudian skema kampus untuk mengelola operasional kegiatan akademis kampus harus transparan tanpa kepentingan politis dan bersih dari potensi korupsi.
Ya, tapi yang dua kali All Star tuh lu, si Mario Davidson, siapa lagi? Dua kali, yang dua kali?